Ini bilang itulah terakhir kali dia melihat majikannya.
Kita akan mengetahui.
Mengapa Kanjeng Sunan memberikan kita tugas ini?
Kita akan mengalahkan orang itu.
Dan mengembalikan majikanmu.
jangan lupa like share dan subscribe
Sudah menjadi takdir kalau mahkota ini milik aku.

Aku sudah berjanji pada kucing kecil itu untuk mengembalikan majikannya.
Lagi pula, aku harus berhasil merebut peta harta karun itu dari Sedra.
Tapi kok sepi ya?
Menurutku aneh saja.
Berbisik saja kalau mau bicara.
Ini adalah kesempatan yang bagus.
Apa kalian mendengar sesuatu?
Sepertinya suaranya di bawah lantai ini.
Tenanglah sedikit, Ketua.
Biar aku saja yang melawan mereka.
tidak pernah terjadi
Aku
Kita
Ada apa ini? Ada apa ini? Ada, kau baik-baik saja.
Aku baik-baik saja. Jangan khawatir.
Betul. Ini semua karena kamu marah-marah terus.
Oh, mereka yang tertawa terus. Berisik tahu.
Badut memang seperti itu.
Tempat apa ini?
Ada hantu. Aku takut.
Tuh, jangan takut. Malu sama Rada.
Sepertinya suaranya dari situ.
Terang sekali, Jaka.
Ayo, jangan diam saja.
Hati-hati Ketul. Nanti tiba-tiba di belakangmu ada hantu.
Aku duluan ya.
Jaka.